Melalui sebuah mekanisme yang begitu cepat, mantan Menteri SDM Arcandra Tahar mendapatkan kembali kewarganegaraan.
Upaya ini kemudian menghadirkan sejumlah tanya, ada apa di balik kengototan pemerintah untuk mengembalikan kewarganegaraan seorang Archandra?
Layakkah ia kembali menjabat sebagai menteri atau menyandang jabatan khusus di lingkaran istana?
Kami akan membahasnya pada malam hari ini dengan anggota Komisi 3 DPR dari fraksi PKS, Nasir Jamil.
Selamat malam Pak Nasir.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada anggota Komisi 7 DPR dari fraksi Partai Golkar, Eni Saragibo.
Eni, selamat malam, terima kasih sudah hadir.
Lalu kemudian kami lengkapi juga diskusi malam hari ini pakar hukum internasional Ari Afriansyah.
Mas Ari.
Baik, saya ingin tahu pendapat Mas Ari terlebih dahulu karena ini kita mau mulai dengan berbicara atau diskusi tentang status kewarganegaraan Indonesia yang diteguhkan kembali.
Begitu bahasanya begitu ya, diteguhkan kembali kepada seorang Archandra Thar ini.
Menurut Anda ketika Menkumham menyebutkan dengan alasan.
Perlindungan maksimal dan kemudian alasan tidak boleh membiarkan seorang itu menjadi stateless begitu ya.
Alasannya itu kemudian makanya diteguhkan kembali status kewarganegaraan dari seorang Archandra karena memang sudah dilepaskan juga yang warga negara Amerika ini.
Menurut prosedur hukumnya menurut Anda sudah tepatkah ini?
Baik, tapi sebelumnya saya mengucapkan selamat dulu ya kepada Pak Archandra karena sudah menjadi WNI kembali gitu ya.
Tapi dari sisi hukum kalau saya lihat justru Pak Archandra ini.
Sejak dia mendapatkan paspor Amerika Serikat itu secara hukum dan dijelas di Undang-Undang 12 2006 itu mengatakan bahwa dengan sendirinya lepas kehilangan kewarganegaraan Indonesia.
Ketika mendapatkan warga negara Amerika, itu otomatis sudah hilang. Otomatis sudah hilang.
Nah, pada saat itu seharusnya Indonesia mengetahui dan mengeluarkan surat penetapan kehilangan status kewarganegaraan.
maaf saya potong terlebih dahulu
Jadi ini sekaligus membantah argumen yang sering kali juga dikeluarkan.
Bahwa belum hilang kok status warga negara, masih paspornya masih ada begitu.
Paspor memang masih ada dan dia pasti pegang.
Hanya masalahnya kan ini kejujuran dari seseorang gitu.
Saya yakin seorang Archandra yang begitu pintar, yang begitu hebat di luar sana.
Pasti mengetahui konsekuensi dari memiliki dua kewarganegaraan.
Karena pada saat kita berada di luar negeri.
Kalau kita berhadapan dengan status kewarganegaraan negara lain.
Pasti kita akan bertanya, apa yang terjadi dengan kewarganegaraan asal saya?
Pasti dia akan percaya.
Dan saya yakin teman-teman diaspora di luar sana juga pasti akan memberitahu.
tidak mungkin dia tidak tahu kalau indonesia itu tidak mengandungi keluarga negara
Meragukan kalau beliau sekedar tidak tahu.
Pada saat itu dia melakukan dengan secara sukarela mengucapkan janji sumpah setia kepada negara lain.
Maka menurut undang undang kita secara otomatis beliau kehilangan kewarganegaraannya.
Lalu kemudian yang diperparah ya, lalu kemudian ada aturan di Amerika Serikat yang mengatakan bahwa.
Pada saat dia menerima sebuah jabatan penting atau posisi tertentu tinggi di negara lain.
Maka status kewarganegaraan Amerika pun akan hilang.
Dan itu sudah dilengkapi dengan surat pernyataan dari Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Per 30 Agustus atau 31 Agustus ya. Nah, jadi.
Justru di situ pada saat itu dia pas stateless, gitu ya. Nah, jadi kalau dia akan stateless.
Dia pasti tahu ya kan, bukan karena dia melepas terus gimana nih saya status, nggak mungkin gitu.
Itu bisa diasumsikan seperti itu karena tidak.
Sekali lagi ya, orang sepintar Pak Archandra gitu pasti akan selalu berhitung.
Dan saya rasa teman-teman di luar sana, diaspora ya, pasti akan mengedukasi kalaupun tidak.
Ada yang tidak tahu.

sangat sulit untuk memahami

untuk kasus ini memang seorang pak asarandra
Untuk kasus ini memang seorang Pak Asran.
Ini kan memang diharapkan bisa membantu Indonesia dan saya sangat mendukung itu.
Nah, dengan demikian tidak ada salahnya kita membantu Pak Archandra.
Tapi dengan prosedur yang memang sudah ditetapkan oleh undang undang dan aturan kita sendiri.
PP nomor 2 tahun 2007 sudah sangat jelas.
Itu sudah menguraikan bagaimana cara mendapatkan kewarganegaraan Indonesia kembali.
Ada surat permohonan.
Kenapa PP ini? Karena lebih teknis begitu ya?
Bahkan di undang-undang kewarganegaraan sendiri kan bilang bahwa untuk memperoleh kewarganegaraan kembali.
Itu harus tinggal 5 tahun secara berturut-turut atau 10 tahun tidak berturut-turut.
Ya artinya kalau memang kita.
itu sudah cukup detil sebenarnya
Kalau kita ingin mengupayakan Pak Archandra ini kembali ke negara Indonesia.
Ya kita bantu ya sesuai dengan prosedur yang ada.
Artinya semua prosedur kita ikuti, tinggal diakselerasi saja.
Artinya pemeriksaan akan lebih intensif.
Kemudian berkas-berkas dimasukkan.
Ya kan Pak Archandra bisa, "Pak, tolong buat surat permohonan," gitu kan.
Sesuai dengan aturan.
Begini, nanti Pak Menteri akan melihat prosedurnya, berkasnya yang kurang apa saja.
Lalu kemudian diperiksa.
Lalu kalau memang semua sudah lengkap, ya tinggal ditentukan saja.
Dan itu sesuai dengan prosedur.
Dan saya yakin semua orang pun akan merasa tenang dan tidak merasa bertanya-tanya.
Karena tidak seperti sekarang.
Sekarang tiba-tiba muncul.
Surat penetapan yang penimbangannya hanya membaca dari hasil pemeriksaan berkas oleh Dirjen Imigrasi.
Ya, artinya bagian menimbangnya ya.
Bukan lemah, artinya hanya itu bagian penimbangan.
Tidak berdasarkan permohonan saudara ini.
Terus melihat berkas berkas yang ada.
Kalau tidak berdasarkan permohonan itu terkesan seperti bukan keinginan yang bersangkutan justru untuk mendapatkan.
Tapi yang penting adalah ini tidak sesuai dengan PP 2.
Nah, mungkin nanti.
nah ini penjelasannya yang ada panjang lebar
Saya ingin simpulkan di sini.
Penjelasan yang cukup panjang lebar tadi itu berarti kesimpulannya adalah peneguhan kembali status warga negara Chandra ini tidak sesuai prosedur undang-undang.
Undang-undang dan PP.
Berarti ada yang salah dong di situ berarti dong.
Ya seharusnya memang diikuti saja.
Bagaimana Komisi 3 sebagai partner dari Kementerian Hukum dan HAM, Pak Nasir?
waktu itu ikut menyetujui kayaknya pak nasir
Sebenarnya kan kita ini negara hukum.
Ketika kita mendeklarasikan kita sebagai negara hukum.
Maka konsekuensinya semua orang sama di depan hukum.
Karena itu ketika presiden dilantik, dia itu kan harus taat dan menjalankan undang-undang dasar dan peraturan perundang-undangan.
Itu menunjukkan bahwa presiden harus konsekuen dan konsisten melaksanakan undang-undang.
Nah, ketika ada pengabaian terhadap peraturan perundang-undangan, apalagi misalnya mengatasnamakan hak prerogatif presiden, meskipun sebenarnya di kalangan
Peraturan perundang-undangan itu namanya bukan lagi hak.
Diatur oleh undang-undang.
Nah, karenanya dalam hak.
Prerogatif itu pun sebenarnya juga.
Tidak boleh meniadakan kehati-hatian.
Boleh mengurangi kepastian hukum.
Harus fairness dan kemudian.
Juga harus pantas.
Dan wajar karena.
Kalau itu tidak ada.
Sangat rentan untuk dipersoalkan.
Di pengadilan. Dan makanya.
Hak prerogatif presiden itu kan.
Diterjemahkan oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Dengan cara misalnya.
Mempelajari lewat Direktorat Jenderal.
Imigrasi misalnya. Nah, karenanya.
Sangat rentan untuk kemudian dipersoalkan.
Secara hukum di pengadilan. Tapi kan waktu itu sempat.
Konsultasi atau apa? Dengan.
Komisi 3 kan kalau tidak salah. Iya, rapat kerja.
Dengan Kemenkumham.
Memang kami mendapatkan penjelasan.
Ya, karena tiba-tiba.
Saja beliau mengatakan dari hasil.
Dan kita kan juga nggak.
Tahu bagaimana kerja mereka.
Menelusuri ini semuanya.
Karena memang menurut sebahagian teman-teman.
Tidak mudah juga warga Amerika.
Tidak mudah. Nah, karenanya kan.
Perlu penelusuran. Seharusnya memang.
Tidak cukup Kemenkumham yang bekerja.
Badan intelijen kita.
Juga harus bekerja untuk memastikan.
Begitu loh. Sehingga benar-benar clear.
Persoalannya. Jadi itu soal.
Nah, karenanya.
Tapi bukan menyetujui atau.
Tidak menyetujui waktu itu ya di Komisi 3 ya? Kita tidak.
Tidak, kita tidak masuk ranah itu.
Kita hanya mendengarkan.
Ada penjelasan tidak yang soal.
Bahwa itu tidak sesuai dengan apa yang disebutkan.
Mas Ari tadi tidak sesuai dengan undang-undang.
Ya, sebenarnya pemerintah dalam hal ini.
Kementerian Hukum dan HAM ingin memberikan.
Jalan tol kepada Arcandra Tahar.
Terkait soal memperoleh kembali.
Nah, tentu saja.
Ada ya jalan tolnya tapi ya memang ya, secara peraturannya ya.
Ya sebenarnya kan tidak ada.
Ya sebenarnya tidak ada.
Nah, makanya kan mungkin saja.
Ini satu diskresi ya.
Tapi tentu saja kebijakan ini.
Rentan untuk dipersoalkan.
Nah, itu persoalannya makanya.
Jangan sampai kemudian presiden dipersoalkan lagi.
Karena kalau ini kemudian dipersoalkan.
Lalu kemudian diterima.
Maka ini akan menurunkan.
Derajat kewibawaan pemerintahan itu.
Menurunkan ya berarti.
jadi komisi tiga akan panggil menteri hukum dan ham
Tidak nih? Ketika ini sudah mulai bergulir masyarakat loh.
Kok bisa ini jadi.
Tiba-tiba balik menyalahi.
Aturan yang harusnya minimal 5 tahun.
Berturut-turut atau 10 tahun tidak berturut-turut.
Kami tidak lanjuti dalam.
Panja penegakan hukum.
Nanti panja penegakan hukum.
Yang ada Komisi 3 itu akan mendalami.
Lihat aturan yang ada ini.
Dari Undang-Undang Nomor 12.
Tahun 2006 pasal 9B.
Pada waktu mengajukan.
Permohonan sudah bertempat tinggal.
Di wilayah negara Republik Indonesia paling sedikit 5 tahun.
Berturut-turut atau paling singkat 10 tahun.
Tidak berturut-turut, ini seperti yang dijelaskan oleh Mas Ari ya.
Bahwa bagaimana seseorang bisa mendapatkan.
Kembali status warga negara Indonesia.
Mungkin ada orang yang menganggap dia itu kan.
Warga negara Indonesia, lalu kehilangan.
Kewarganegaraannya. Tapi kan posisi
Archandra itu sudah menjadi warga negara asing.
Karena otomatis dengan sendirinya.
Ketika dia memperoleh.
Paspor, ya, mengucapkan sumpah.
Dan memiliki paspor, dia otomatis.
Dengan sendirinya dia menjadi warga negara asing.
Nah, ketika dia ingin memperoleh kembali.
Maka dia harus mengikuti undang undang itu.
Tadi disebut jalan tol itu ada celah aturan.
Sebenarnya tidak ada jalan tol itu.
Sambil guyon saya bilang, ya kalau mau terbitkan.
Aja Perpu saya bilang. Tapi apa iya untuk
Seorang Archandra kemudian presiden mengeluarkan perpu.
Ini yang ingin saya tanyakan selanjutnya ini.
Ketika tadi di paripurna.
Kepala BIN ya saat itu sebenarnya ya.
Paripurna tadi siang, tetapi kemudian sempat.
Menyinggung bahwa kerja BIN itu seharusnya.
Juga akan memberikan informasi detail kepada presiden.
Termasuk ketika akan menunjuk.
Atau menteri yang akan bekerja.
Di bawah presiden. Nah, di situ.
Disinggung kemudian soal Archandra.
Negara ini harus.
Mengapa menjadi berupaya ekstra?
Untuk seorang Archandra dengan meneguhkan kembali.
Ada kesan upaya ekstra begitu.
Pertanyaan selanjutnya, apa
Istimewanya seorang Archandra begitu?
Tapi Bu Eni punya perspektif lain.
Penting nih Archandra nih untuk bangsa ini.
Begitu Bu. Bagaimana apa Bu yang menjadi?
Kalau menjawab pertanyaan seorang Akbar Faisal.
Tadi misalnya DPR, apa istimewanya seorang
Archandra ini? Ya, yang pertama bagi saya.
Penempatan seorang menteri.
Itu adalah hak prerogatif presiden.
Oke, tidak ada yang mendebat itu ya?
Gak ada yang berdebat itu. Jadi kewenangan presiden untuk memilih.
Jadi bagi saya.
Kita harus mengapresiasi.
Seorang Archandra untuk memilih menjadi
Warga negara Indonesia.
Karena kita tahu bahwa referensi yang
Walaupun saya belum kenal Archandra, seorang Chandra.
Referensi yang saya.
Yang banyak menguasai.
Persoalan-persoalan hulu di.
Anda tahu track recordnya?
Saya tahu, cuma tahu baca referensi aja.
Dan kita butuh.
Orang-orang seperti Archandra.
Jadi bagi saya Archandra adalah.
Yang mau ingin menyumbangkan.
Dia memilih, dia udah sebagai warga negara.
Amerika waktu itu. Tapi dia memilih.
Warga negara Indonesia.
Dan bagi saya ini kita harus apresiasi.
Dari sisi itu harus diapresiasi. Harus diapresiasi.
Ini Archandra adalah.
Dan kita tahu bahwa.
Ini diperlukan untuk.
Yang menurut saya.
Pas seperti itu.
Seorang presiden ingin mengangkat.
Ini kan kalau misalnya presiden begitu kan.
Kita tidak membahas tentang hak prerogatifnya.
walaupun tadi pakar hukum tata negara ada yang berpandangan lain
Tapi kita tidak membahas tentang hak prerogatif hari ini.
Tapi yang ingin saya tanyakan begini.
Apresiasi iya, seperti yang disampaikan Mas Ari.
Mengapresiasi, bahkan mengucapkan selamat.
Tadi ketika mendapatkan lagi warga negaranya, Bu?
Tapi masalahnya ketika.
Ada aturan, ini negara hukum.
Pak Nasir bilang bahwa semua.
Sama di mata hukum.
Ketika kemudian Archandra dibutuhkan.
Tetapi kemudian ada masalah.
Lalu kemudian aturannya menyebutkan.
Tahun minimal berturut turut tinggal di Indonesia.
Atau 10 tahun.
Tinggal di Indonesia.
Ada hal yang harus dikerjakan.
Sebenarnya di sini begitu.
Kalau menurut Anda, apakah ini cukup?
Akhirnya berupaya ekstra demi seorang Archandra.
Menyinggung masalah tadi.
Hari ini Archandra sudah menjadi
Warga negara Indonesia.
Dia sudah sah menjadi warga negara Indonesia.
Dia punya hak juga sebagai.
Warga negara Indonesia.
Jadi kalau misalnya seorang Kalau rentan digugat tadi seperti kata Pak Nasir.
Saya nggak melihat.
Tapi bagi saya sekali lagi bahwa.
Seorang Archandra, mungkin banyak lagi.
Agenda-agenda yang lain.
Ini adalah aset bangsa yang harusnya kita.
Memberikan ruang atau tempat.
Seorang Archandra Archandra yang lain.
Untuk bisa memberikan sesuatu.
Orang yang lain dengan kapasitas seperti.
Archandra yang tidak bermasalah secara warga negara.
Ada tidak kira-kira?
Nah, itu dia yang ingin saya tanyakan.
Kenapa kemudian negara harus berupaya ekstra?
Untuk menarik misalnya seorang Archandra.
Menetapkan warga negaranya.
Sementara di sisi lain misalnya.
Ibu kan di Komisi 7 ya, jadi banyak tahu.
Orang orang yang capable di situ misalnya.
Tapi tidak bermasalah secara warga negara.
Artinya tidak ada halangan begitu.
Saya nggak masuk dari.
Pada posisi tadi.
Archandra adalah aset bangsa.
Seperti Archandra itu adalah aset bangsa yang harus.
Kita memberikan ruang atau.
Tempat untuk bisa.
Menyumbangkan sesuatu untuk
Saya baca referensi seorang Chandra.
Dia sangat menguasai hulu.
Dan kalau misalnya Pak Presiden.
Tidak banyak yang bisa menguasai hulu ini ya.
Ya, mungkin saya nggak tahu, banyak yang menguasai.
Hulu. Tapi mungkin kalau misalnya.
Archandra itu mungkin ada satu.
Pilihan yang tepat menurut beliau.
Nah, itu tadi masuk dalam.
Hak prerogatif tadi.
Banyak memang seperti Archandra Archandra.
Misalnya presiden memilih itu akhirnya.
Seorang Archandra, ya mungkin.
Itu adalah orang yang tepat untuk membantu.
Beliau di pos.
Energi yang memang.
Saat ini masih carut marut.
Nah, yang ingin saya tanyakan secara aturan hukum.
Saya ke Komisi 3 sekarang.
Hak prerogatif presiden tidak bisa didebat.
Lagi dalam memilih menterinya.
Tetapi ketika memilih menterinya ini.
Ada permasalahan soal yang.
Tadi bisa direntan digugat.
Status warga negaranya, sementara syarat.
Menjadi menteri walaupun hak prerogatif.
Adalah warga negara Indonesia.
Sekarang memang warga negara Indonesia, tapi status warga negaranya.
Menurut Anda tadi rentan digugat.
Ini masuk hak prerogatif yang.
Bulat atau bagaimana?
Begini nanti, ketika ini hak prerogatif presiden.
Tidak ada yang membantah. Presiden memilih lagi.
Mengangkat misalnya seorang Archandra.
Lalu kemudian ada yang menggugat.
Status Anda bukan warga negara, kenapa ada syarat yang dilanggar? Misalnya.
Bukankah ini menjorokkan presiden ke jurang?
Iya, makanya sejak awal.
Kita harus ingatkan yang namanya.
Hak prerogatif, hak berkehendak.
Dari presiden itu harus.
Dibatasi, harus ada.
Rambu-rambunya seperti saya katakan.
tidak boleh menabrak undang undang yang lain
Tidak boleh mengurangi kepastian hukum.
Tidak boleh mengurangi.
Ini kan menunjukkan ketidakhati-hati pemerintah.
Ya, tidak cermat. Ya, ketika kemudian.
Ketika menjadi Menteri SDM.
Beberapa waktu lalu.
Kemudian juga harus memperhatikan.
Kewajaran dan kepantasan.
Nah, ini yang menurut saya.
Kalau ini tidak diperhatikan.
Itu sangat rentan untuk
Karena apa? Karena dianggap ilegal.
Kemudian tidak proporsional.
Dan tidak rasional gitu.
Yang ilegal itu menurut saya.
Saya pribadi ya, menurut saya pribadi, itu bukan saja.
Kemudian tidak ada aturan.
Aturan juga itu bisa masuk.
Kategori ilegal gitu loh. Jadi sesuatu yang
Tidak ilegal, sesuatu yang tidak proporsional.
Sesuatu yang tidak rasional.
Itu akan rentan sekali digugat di pengadilan.
Menteri Hukum dan HAM.
Jelas mengatakan ketika.
Meneguhkan kembali status warga negara Indonesia.
Untuk Archandra ini.
Saya bisa dipidana 3 tahun.
Kalau membiarkan ada seorang yang stateless begitu.
Setelah jeda berikut tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Meski telah diberhentikan Presiden dari jabatan Menteri ESDM, polemik soal kewarganegaraan ganda Archandra Thar masih
Indonesia setelah Archandra melepas.
Kewarganegaraan Amerikanya secara resmi.
Hal ini dibuktikan dengan sertifikat kehilangan.
Kewarganegaraan atau Certificate of.
Sertifikat ini biasanya dikeluarkan.
Kedutaan atau Konsulat Amerika Serikat.
Terhadap warganya yang dengan sukarela.
Dan keluarlah yang.
Ditetapkan dari situ certificate of.
Dia telah kehilangan kemerdekaan.
Kewarganegaraan Amerika sejak tanggal 15 Agustus.
Sejumlah pihak menilai pemerintah lebih memilih.
Cara kilat untuk mengembalikan status WNI Archandra.
Penetapan status WNI Archandra dilakukan dengan alasan
Agar ia tidak berstatus stateless.
Jika sudah bukan warga negara Indonesia,
Mestinya, mekanisme pengembalian kewarganegaraan.
Hanya bisa melalui dua prosedur.
Yakni naturalisasi dengan persyaratan tinggal di Indonesia.
Setidaknya 5 tahun atau melalui usulan.
Presiden yang mesti mendapatkan persetujuan DPR.
Ada dua cara, kalau dia warga negara Amerika tadi.
Tidak dicabutnya kewarganegaraannya.
Tidak menghilangkan kewarganegaraannya.
Pertama, prosedur naturalisasi.
Atau pasal 20 Undang-Undang Kewarganegaraan.
Itu apa? Demi kepentingan negara.
Harus orang asing, bukan orang Indonesia.
Iya, tapi persoalannya dia kan bukan lagi orang asing.
Orang sudah dicabutnya.
Udah resmi kehilangan kewarganegaraan Amerika.
Dia sudah menjadi orang antah berantah nanti kalau kita cabut.
Pengukuhan kembali status WNI Archandra turut mendapatkan
Dukungan dari Dewan Perwakilan Rakyat.
Rakyat kita yang ingin memperoleh status hak kewarganegaraannya.
Dan hak kependudukannya.
Tentunya dengan melalui proses yang transparan.
Adil, jujur, ya nggak usah bulat.
Gitu loh, ya. Artinya sepanjang itu merupakan hak konstitusional.
Setiap warga negara untuk memperoleh kewarganegaraannya.
Untuk mendapatkan hak kependudukannya.
Ini menjadi hal yang harus kita dukung.
Seiring dengan kembalinya status WNI Archandra,
Rumor kembali diangkatnya Arcandra Tahar sebagai Menteri ESDM turut mencuat. Yang ketiga, saudara siapa Pak?
Wakil Presiden Jusuf Kalla disebut-sebut memberikan sinyal.
Terkait kembali diangkatnya Archandra.
Namun isu ini tak lepas dari pro kontra.
Meski DPR setuju untuk memberikan status WNI kepada Archandra,
Namun hal ini tak serta-merta menyetujui jika Archandra.
Diangkat kembali menjadi Menteri ESDM.
Anggota Komisi 3 Adies Kadir menilai pemerintah terlalu mengambil risiko.
Jika pada akhirnya kembali mengangkat Archandra sebagai Menteri ESDM.
Sementara Nasir Djamil, anggota Komisi 3 DPR menilai.
Archandra dari segi kelayakan dianggap sangat layak.
Kembali menduduki pos Menteri ESDM.
Namun, tidak patut ditunjuk kembali menjadi Menteri ESDM.
Kembalinya status WNI Archandra bisa saja memiliki peluang secara hukum untuk.
Kembali menduduki posisi menteri.
Namun posisi menteri tidak bisa dilepaskan sebagai jabatan politik.
Yang tentu memiliki konsekuensi politik.
Setidaknya Presiden harus mempertimbangkan asas kepatutan.
Agar tidak kembali terjerumus dalam polemik yang berkepanjangan.

untuk memiliki kekuasaan untuk memiliki kekuasaan

saya ke mas ari
Tadi ada penjelasan dalam berita tersebut bahwa.
Pernyataannya, pernyataan langsung dari Pak Yasona, Menkumham.
Bahwa demi kepentingan negara pasal 20.
Oke, ya artinya memang itu ada di undang-undang ya.
Tapi di sini yang perlu kita cermati adalah.
Alasan demi kepentingan negaranya itu harus dijelaskan.
Karena tadi dari pernyataan Pak Yasona sendiri kan tidak.
Tidak secara transparan apa yang membuat pemerintah.
Memberikan tadi kalau Pak Nasir itu jalan tol tadi.
Tadi kita sudah lihat bahwa ini ada prosedur yang harus dilalui.
Tapi itu ternyata tidak dilalui jalan biasanya.
Jalan biasa, jalan transparan, dan jalan secara hukum dibenarkan.
Tapi ini ada jalan tol.
Nah, jalan tolnya kalau tadi berdasarkan kepentingan negara.
Itu harus dijelaskan apa dan bagaimana prosedurnya seperti itu.
Karena dari surat penetapannya sendiri kan.
Ya tadi, menimbang penelusuran atau pemeriksaan.
Berkas atas yang bersangkutan.
Tidak ada penimbangan atas dasar kepentingan negara.
Tidak dijelaskan di sana.
Hanya menimbang undang-undangnya saja.
Nah, tapi di sini yang perlu dicermatkan kembali adalah.
Kalau tadi Mas Indra bilang di awal tadi ya.
Adalah untuk memenuhi perlindungan yang maksimum.
Supaya seseorang tidak lagi tidak berkewarganegaraan.
Itu yang dilindungi.
Tapi kita harus lihat juga revisi undang-undang anti terorisme.
Itu ada sikap pemerintah yang mengusulkan bahwa.
Apabila orang yang terlibat dari tindakan teroris.
Melakukan perang di luar.
Itu pemerintah bisa mencabut kewarganegaraannya.
Artinya Indonesia tidak memikirkan kalau dia akan jadi status atau tidak.
Nah, berarti kan sekarang.
Nggak konsisten maksudnya?
Ada inkonsistensi. Inkonsistensi.
Jadi memang saya kan termasuk anggota pansusnya.
Memang dalam rancang undang-undang tersebut disebutkan bahwa.
Seorang warga negara Indonesia bisa kehilangan kewarganegaraan.
Jika dia ikut bertempur ya dengan apa namanya dengan teroris di luar negeri.
Ini memang inkonsistensi menurut saya.
Tapi dari alasan itu kan tidak bisa memang disamakan kan.
Misalnya seorang teroris bertempur di luar negeri karena.
Tidak karena negara ini begitu kan.
Akhirnya kan dihilangkan kan kewarganegaraan.
Negara Indonesia mencabut kewarganegaraan.
Artinya Indonesia tidak memikirkan asas ultimum tadi.
Apa namanya, mencegah stateless.
Artinya pada saat kita mencabut orang yang melakukan.
Tidak perlu dilihat background orangnya siapa, tidak perlu dilihat.
Artinya gini, sekali lagi negara hukum.
Selalu memperhatikan orang di hadapan itu sama.
Artinya setiap orang patut dianggap tidak bersalah dulu.
Sampai itu dibuktikan kan.
Artinya pada saat kita melakukan itu, mencabut.
Berarti kan kita sudah memposisikan bahwa ada kemungkinan.
Orang tersebut akan stateless.
Nah, ini yang perlu dicermati oleh pemerintah.
Ini bagaimana? Harusnya juga kan konsisten tadi.
Itu sudah jelas kata Pak Nasir tidak konsisten.
Tapi ke depannya mari kita berpikir.
Bagaimana supaya tidak ada lagi presiden.
Dan tidak lagi digugat atau dipermasalahkan ke depannya.
Seperti tadi kata Mas Indra bilang.
Jangan sampai presiden ini jatuh kedua kalinya. Nah.
Sudah akan, katakanlah besok katanya mau dipanggil Pak Archandra.
Pak Presiden, kemudian diangkat.
Lalu kemudian ada orang ya, namanya orang ada saja kan.
Yang tidak setuju, yang tidak suka.
Akhirnya dia mempermasalahkan secara hukum.
Dan kalau itu dimenangkan oleh pengadilan.
Putusan itu dibatalkan.
Apa yang akan terjadi oleh kewibawaan seorang presiden?
Itu akan sangat berpengaruh.
Nah, makanya ini harus dijelaskan kepada warga negara.
Kepada rakyat Indonesia oleh presiden.
Kepentingan negara apa yang diutamakan di situ.
Sehingga meneguhkan kembali posisi Archandra.
Paling tidak itu dulu ya, bukan soal jabatan menterinya ya, bukan ya?
Ya, tapi kalau misalnya dia bilang.
Oh, ini Archandra kan hampir kehilangan kewarganegaraan.
Hampir ya, bukannya tidak.
Tapi ini kan tadi sekali lagi ini penafsiran.
Nah, penafsiran hukum itu harus dilakukan oleh siapa?
Oleh hakim yang punya otoritas lembaga penafsiran hukum.
Jadi harus ke pengadilan dulu begitu ya?
Memang kalau memang ingin menyatakan bahwa.
Sebenarnya seperti apa sih kehilangan kewarganegaraan?
Ada nggak kemungkinan seorang warga negara itu
Hampir kehilangan kewarganegaraan sehingga perlu ditangguhkan.
Perlu diteguhkan kembali.
Nah, sekarang. Itu otomatis dengan sendirinya.
Harusnya kan, tapi kan ada pernyataan bahwa ini hampir loh.
Makanya kita teguhkan. Kalau diteguhkan kan tidak.
Dan memang ada kasus ya di Aceh ya.
Itu kan petinggi-petinggi gerakan Aceh Merdeka.
Ketika damai mereka kan langsung menjadi warga negara Indonesia.
Ya, Zaini Abdullah yang sekarang ada gubernur.
Kemudian Malik Mahmud, kemudian juga Hasan Tiro.
Itu barangkali bisa masuk dalam kategori kepentingan negara.
Kepentingan perdamaian, menjaga integrasi bangsa.
Menjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia.
Sehingga tanpa prosedur ini ya.
Tanpa harus tinggal di Indonesia selama 5 tahun atau 10 tahun.
Tidak berturut-turut, mereka kemudian diterima.
Menjadi warga negara Indonesia.
Nah, apakah memang sama kemudian Archandra Tahar?
Nah, ini kan harus dijawab secara benar dan jujur oleh.
Tapi mereka ini sebelumnya belum mendapat kembali?
Atau sudah mendapat kembali?
Ya, mereka kan sudah menjadi warga negara asing ya.
Mereka bermukim di Swedia, menjadi warga negara di sana.
Lalu kemudian diterima menjadi warga negara Indonesia kembali.
Jadi memang dalam satu hal memang tidak bisa disamakan sebenarnya.
Walaupun kemudian ada beberapa ada.
Ya, unsur demi kepentingan negara tadi harus dijelaskan dulu begitu ya.
Jadi karena rakyat berhak untuk mendapatkan informasi yang benar dan jujur.
Soal kepentingan negara seperti apa yang diharapkan oleh negara ini.
Oleh kepala negara, oleh kepala pemerintahan.
Terkait dengan Archandra ini begitu.
Saya pribadi saya tidak mempersoalkan kapasitasnya.
Kelayak apa namanya latar belakang dia.
Tapi apakah patut ya seseorang yang diberhentikan dengan hormat?
Lalu kemudian dikembalikan lagi.
Apalagi tadi jalan tol, jalan tolnya bukan jalan tolnya.
Tapi juga ada provider.
Sehingga dia dengan leluasa melewati mobil-mobil.
Jadi super ekstra upaya pemerintah.
Ekstra begitu. Sekali.
Tapi menurut Mbak Eni, ini hak prerogatif presiden.
Karena memang istimewa seorang Archandra harus diapresiasi begitu.
Tapi Mbak, ada pertanyaan begini Mbak ini.
Kalau misalnya memang Golkar sangat mendukung kan apa yang dilakukan oleh presiden.
Tapi kalau memang celahnya kemudian seperti Mas Ari.
Mas Ari ini kan tidak ada preferensi politiknya nih, bukan dari partai.
Mas Ari melihat ini bisa presiden wibawanya jatuh karena ada kesalahan jatuh kedua kalinya.
Apakah Golkar yang mendukung pemerintah sekarang mau kondisi seperti itu?
Ya, kita hanya
Lebih lanjut kita tahan dulu ya, Mbak.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini. Kita ini kan pion aja gitu.
Baik, ini sudah hangat rupanya perbincangan ini.
Sudah malah masuk soal SDM. Tapi.
Tapi begini Bu, kita masih soal bagaimana ketika Golkar sangat mendukung.
Apa yang dilakukan oleh pemerintah.
Tapi pertanyaan begini, kan seperti disebutkan oleh Mas Ari tadi.
Jangan sampai dengan celah undang-undang yang seperti ini ada yang dilanggar tadi.
Ada yang tidak dilalui begitu dari persyaratan perundangannya.
Artinya ada pelanggaran peraturan perundangan kan.
Nah, di sini ketika hanya main dukung aja nanti presidennya terperosok jatuh.
Wibawa negara, Bu, yang dipertaruhkan.
Ya.
Saya sih tidak melihat bahwa dengan upaya jalan tol ini gitu ya, bahwa pemerintah ceroboh.
Kemarin memang mungkin ada satu yang miss.
anda yakin pemerintah tidak ceroboh ya
Insya Allah nggak ceroboh.
Kan kemarin mungkin menurut saya banyak yang menyatakan bahwa ini mungkin Archandra harusnya jujur.
Dia punya warga negara apa bla bla.
Bagi saya ini mudah-mudahan ini hanya miss aja gitu ya.
Jadi dan saya yakin, meyakini pemerintah tidak ceroboh.
Untuk memberikan.
Tadi yang jalan tol untuk seorang Archandra.
Apa yang membuat Anda yakin bahwa yang dari yang awal pertama itu bukan soal Archandranya yang tidak jujur?
Dia berwarga negara Amerika.
Tetapi itu hanya miss.
Ya, ya, karena kita tahu bahwa bagi saya, bagi kami, ini seorang Archandra ini adalah aset bangsa.
Kita tahu referensinya begitu sangat menguasai.
Energi begitu.
Dan kita tahu bahwa energi hari ini tadi Pak Nasir.
Bilang, wah ini masalah Minerba, apa yang menyangkut hajat hidup orang banyak ini kita dikuasai asing.
Dan ini seorang Archandra, orang yang begitu banyak kiprahnya di luar memang.
Dia sudah memilih sebagai warga negara, dia mau menyumbangkan sesuatu untuk bangsanya.
Tidak, tapi memang banyak hal yang sudah dilakukan Archandra.
Untuk Indonesia atau untuk dirinya sendiri atau dan
Paling tidak ya sesuatu yang profesionalitas dia.
Ini dibutuhkan Indonesia.
Ya kan akhirnya ketika dia berpindah kewarganegaraan, dia memiliki paspor Amerika.
Orang kan mempertanya nasionalismenya.
Di mana nasionalisme wahai Archandra?
Ya kan? Itu kan orang bertanya.
Itu apa Bu kalau kayak gitu apa? Khilaf atau apa?
Bukan khilaf, karena memang banyak seperti Archandra ini yang memang tidak diberikan tempat di sini.
sehingga harus berkiprah di luar negeri
Juga harus berpikir di luar negeri.
Kemudian syaratnya harus menjadi warga negara.
Macam-macam lah gitu ya.
nah begitu memang
Begitu memang.
Ini harusnya anak bangsa seperti Archandra yang banyak nih di luar.
Yang mungkin banyak bukan hanya di ESDM aja, di energi aja.
Berbagai bidang harusnya memang diberikan tempat yang luas untuk berkiprah, untuk menyumbangkan sesuatu.
Tapi Anda yakin nasionalismenya tidak tercoreng?
Insya Allah yakin lah.
Karena apa yang disebutkan oleh Pak Nasir ini kan layak tapi tidak patut.
Kalau lihat istilah fit and proper test kan kepatutan dan kelayakan, kepatutan dulu.
Saya meyakini bahwa pemerintah tidak ceroboh untuk itu.
Dan Partai Golkar karena memang sudah mendukung pemerintah.
Karena sudah, Bu.
Sudah mendukung pemerintah.
Jadi akan mengawal apa yang menjadi kebijakan pemerintah.
Ya karena itu mengawal itu kan kalau misalnya relnya agak keluar dikit ditegur.
Saya yakin sudah dikaji.
Sudah dikaji oleh Menteri Hukum dan HAM.
Apa menurut Anda yang kemudian Anda sebut tidak patut tadi apa?
Alasannya apa tidak patut?
Iya, karena tadi itu.
Karena pertama argumentasinya Archandra di awal pertama ketika orang mengetahui bahwa dia memiliki paspor dua ya.
Dua kewarganegaraan. Dua kewarganegaraan.
Artinya dia memegang paspor Amerika, dia memegang paspor Indonesia.
Kemudian dia tidak berterus terang soal itu.
Ini kan menyangkut dengan integritas.
Kalau istilah Mbak ini tadi miss itu bukan.
Iya, memang bisa apa pun istilahnya bisa kita sebut.
Tapi kan orang menilai kenapa.
Tidak berterus terang saja ya.
Kita orang Indonesia kan orang yang berterus terang begitu ya.
Jadi kemudian tidak menutup-nutupi.
Lalu kemudian terkuak begitu loh ya.
Terbongkar dan menjadi konsumsi publik. Ya.
Kalau tidak, mana mungkin presiden memberhentikan dia. Ya kan?
Kalau tidak ada masalah.
Saya pikir tidak mungkin presiden memberhentikan dia dengan hormat.
Karena ada problem di situlah yang kemudian presiden memberhentikannya dengan hormat.
Nah, sebenarnya dia itu kan masih dalam warga negara asing gitu.
Sebenarnya presiden juga bisa dihukum dalam tanda kutip.
presiden sendiri waktu itu ya
Karena dia mengangkat orang asing menjadi menterinya.
Padahal syarat jadi menteri itu warga negara Indonesia.
Tapi oke lah ya karena presiden.
Karena melepaskan kewarganegaraan Amerikanya itu baru akhir Agustus itu ya?
Iya, jadi menurut saya memang ini juga apa namanya.
Ya itu kan proses pelepasan itu kan seperti saya katakan tadi itu.
Kan tidak mudah juga sebenarnya.
Jadi sekali lagi memang ketidakpatutan inilah yang harus diperhatikan oleh presiden.
Tapi kalau memang presiden masih tetap ingin, ya tinggal nanti dia bisa menjelaskan.
Tapi jangan sampai ya, jangan sampai upaya-upaya yang dilakukan oleh pemerintah untuk mengembalikan kalau.
Kalau mengembalikan kewarganegaraan tentu kita welcome.
Tapi dengan caranya.
Kita apresiasi, tapi tentu harus ikut ya.
Kalaupun ada kebijakan negara yang mau diambil.
Dikedepankan harus ada penjelasan.
Nah, tapi jangan sampai kemudian upaya-upaya yang seperti ini, seperti yang kata pepatah, berlindung di balik sebatang ilalang.
Artinya apa itu?
Ya, artinya apa pun yang dia lakukan, ya, dia ke kiri ke kanan.
Salahnya begitu maksudnya.
Nah, itu yang harus dihindari oleh pemerintah menurut saya.
Mas Ari, apa yang bisa dilakukan kalau sudah terlanjur seperti ini?
Kan ada dua sebenarnya.
Ketika yang pertama, fakta yang sekarang adalah status warga negaranya.
Sudah diteguhkan kembali oleh Menteri Hukum dan HAM.
Yang kedua adalah soal apakah diangkat lagi menjadi menteri atau tidak.
Yang ranah yang ini kita kesampingkan dulu.
Karena ini kan tadi memang itu nanti hanya presiden yang tahu begitu kan.
Tapi fakta yang ada sekarang ini.
Ini tetap menyalahi peraturan.
walaupun tidak diangkat jadi menteri tetap menyalahi peraturan
Tidak statusnya diteguhkan kembali menjadi warga negara?
Artinya tadi kalau peneguhan kembali artinya kan dia dianggap tidak kehilangan secara sepenuhnya sebagai warga negara Indonesia.
Tapi seperti kita baca lagi.
Menurut undang-undang kewarganegaraan kita, pada saat orang tersebut mengucapkan janji setia dan memiliki paspor negara lain.
Dengan sendirinya kewarganegaraan Indonesia gugur atau lepas.
Artinya beliau adalah warga asing.
Yang secara penuh kehilangan kewarganegaraan Indonesia.
Artinya mungkin kata yang tepat bukan diteguhkan, tapi mendapatkan kembali kewarganegaraan Indonesianya.
Nah, itu prosedurnya jelas.
Ada di undang-undang dan ada di PP.
Namun kan semua sudah ya, sudah terjadi.
Oke, artinya kalau kita mau move on.
Dan istilah Sudah jadi warga negara Indonesia.
Rasa memperoleh kembali itu kan artinya ada yang hilang.
Hilang dulu.
Dia memperoleh kembali.
Sudah sah menjadi warga negara Indonesia.
Jadi punya hak.
Oh ya, sudah sahnya ini takutnya bisa digugat.
Bisa digugat kembali tidak?
Ya, ada bisa, bisa.
Apa rentan tidak maksudnya?
Kan semua hal bisa digugat kembali.
Tapi masalahnya rentan tidak ini?
Ya rentan jelas.
Artinya akan dipertanyakan SK tersebut dikeluarkan berdasarkan PP tadi atau tidak.
Artinya tadi akan dipertanyakan apakah Archandra ini sekali lagi yang boleh menafsirkan hukum itu adalah hakim.
Pada saat ini Archandra sebenarnya kehilangan secara penuh atau hampir kehilangan.
Nah, itu dia.
kalau hampir kehilangan bisa diteguhkan istilahnya
Dan tidak ada istilah hampir kehilangan.
Ya, artinya itu kan penafsiran.

Orang yang meneguhkan kembali.
Sekali lagi, yang boleh meneguhkan itu adalah hakim.
Nah, makanya kalau itu Tapi saya yakin pemerintah tidak ceroboh lah.
Nah, ini yang ingin kita tahu, Bu.
Tidak cerobohnya itu di mananya?
Proses paling nggak sudah dikaji dulu untuk proses sampai menjadi warga negara Indonesia mengangkat kembali pasti sudah dikaji.
Yang muncul itu kan alasannya kan satu demi kepentingan negara.
Kemudian alasan yang lain adalah tidak bisa membiarkan seorang itu stateless.
Demi.
Kemudian alasan perlindungan maksimal ya.
ada itu istilahnya di dalam undang undang
Perlindungan maksimal itu Bu alasannya.
Itu menurut Anda sudah menjadi kajian yang detail ya dari tiga hal tadi itu ya?
Itu kajian yang detail itu, Bu?
Ya, saya nggak tahu ya, Kak.
Bekerja seperti apa gitu.
Ya tadi kalau misalnya kita berpikir positif ya kita percaya kepada pemerintah.
Sudah melakukan tugasnya dengan baik.
Cuma ada satu hal yang mungkin untuk menenangkan perasaan rakyat ya.
Sekarang presiden sebagai ya figur yang ya saat ini sangat di apa.
Hormati oleh rakyat Indonesia.
Mencoba memberikan penjelasan.
Selama ini kan ini sekarang terjadi kegalauan dari beberapa orang yang mempertanyakan surat Kumham tersebut.
Artinya gini Pak Presiden, ya ini demi kepentingan negara, ini loh ABCD jelas.
Ya, artinya kalau misalnya penjelasan tersebut masuk akal dan diterima oleh rakyat.
Tapi bukan kegalauan aja sebenarnya.
Justru sekarang yang dari media sosial itu.
Seolah-olah ada kubu yang tidak menghendaki.
Archandra itu kembali ke SDM.
Bahkan kemudian ada di media sosial ada gambar misalnya dia bekerja untuk kepentingan bangsa.
Dan ingin mengenyahkan tikus-tikus di SDM dan sebagainya.
Jadi akhirnya berkembang hal-hal seperti itu.
Yang menurut saya kontraproduktif.
Tidak perlu masuk ke sana dulu begitu maksudnya.
Harusnya begitu, tapi yang terjadi di media sosial seperti itu.
Saya aja di WhatsApp saya dikirimin nomor yang tidak saya kenal.
Tapi kalau Anda lihat di balik upaya ekstra pemerintah ini, oke lah kita demi kepentingan negara kita percaya.
Tapi ingin tahu dibalik itu.
Ada apa sih rencana kekototan ini?
anda melihat ada menangkap ada yang lain tidak
Hanya Tuhan dan Jokowi yang tahu.
Mengapa harus Archandra?
Makanya saya nggak tahu persis ya.
Tidak tahu persis.
Tentu komisi bidang energi ya paling tidak bisa meraba raba.
Kalau kami kan hanya melihat perspektif.
Ada tidak itu? Ini asumsi di luar bicara harus Archandra karena misalnya ini asumsi di luar ya.
Kita menampung suara publik bahwa ada kepentingan asing yang memang harus dibawa masuk ke sini.
Saya tidak berpikir demikian gitu ya.
Saya cuma melihat bahwa ya tadi mungkin hanya kalau memang seorang Chandra kemudian diangkat lagi untuk menjadi menteri.
Ya, itu memang ada apa namanya hak prerogatif presiden.
Yang mungkin presiden melihat ada sesuatu yang pas seperti itu.
Oke, sebelum kita tutup.
Saya ingin bisa tidak kita dengan teman-teman produser diputarkan lagi statement atau pernyataan dari seorang Akbar Faisal.
Akbar Faisal saja tadi di.
Paripurna menyebutkan bahwa ada sumpah yang dilakukan oleh seorang Archandra ketika memilih warga negara Amerika.
Ternyata terbukti bahwa orang hebat ini, orang cerdas ini yang pernah menjadi warga negara Indonesia, ternyata memang pernah memiliki warga negara Amerika.
Agar kemudian kita tahu betapa besar dampak dari apa yang keputusan beliau menjadi warga negara Amerika Serikat.
Saya ingin membacakan seorang sumpah yang diucapkan kepada pemerintah Amerika Serikat pada saat akan dilantik atau dikukuhkan sebagai warga negara Amerika Serikat.
Bunyinya seperti ini.
Dengan ini saya menyatakan.
Di bawah sumpah bahwa saya benar-benar dan sepenuhnya meninggalkan dan mengingkari semua kepatuhan dan kesetiaan terhadap pangeran asing, penguasa, negara atau kedaulatan yang dulu hingga kini pernah menjadikan saya sebagai subjek.
Bahwa saya akan menyokong dan membela konstitusi dan undang-undang Amerika Serikat melawan semua musuh, domestik maupun asing.
Bahwa saya akan menyandang keyakinan dan kepatuhan.
Bahwa saya akan menyandang senjata atas nama Amerika Serikat manakala diperlukan oleh undang-undang.
Dan bahwa saya akan melakukan kewajiban ini secara sukarela tanpa tekanan mental apa pun atau tujuan menghindar.
Bapak Ibu sekalian, ini bernama.
dimana kemudian rakyat mengingatkan saya sebagai subyekat
Di mana kemudian rakyat menyerahkan kepercayaannya kepada kita.
Maka tujuan utama kita adalah menjaga itu.
Saya menghormati beliau sebagai orang yang cerdas.
Tetapi keputusan pemerintah dalam hal ini Kementerian Hukum dan HAM untuk memberikan kembali kewarganegaraan itu dan melanggar tata aturan kita.
Di mana kalaupun dia mau kembali menjadi warga negara Indonesia harus menunggu 5 tahun, sungguh-sungguh sebuah persoalan besar bagi kita.
Maka untuk itu pimpinan, dengan segala hormat saya,
Saya ingin DPR RI bersikap secara tegas soal ini.
Cuplikan sumpahnya tadi yang ingin saya garis bawahi. Ya.
Mengingkari kepatuhan dan kesetiaan negara sebelumnya.
Kurang lebih seperti itu.
Ibu tidak ragu nasionalisme seorang Archandra ini, Bu Eni? Ya.
Sebenarnya orang banyak yang mendambakan untuk menjadi warga negara Amerika mungkin ya.
Orang-orang yang sudah bekerja di luar sangat mendambakan untuk menjadi warga negara Amerika.
Tapi seorang Archandra, dia sudah mendapat warga negara Amerika.
Dia memilih menjadi warga negara Indonesia.
dia memilih menjadi warga negara indonesia
Ada hal.
Berarti kan menempatkan berarti posisi Indonesia ada di bawah, tidak jauh lebih sejahtera dengan Indonesia.
Ada sesuatu yang menurut pemerintah, dalam hal ini mungkin presiden.
Apa namanya, yang dilihat bahwa apa yang dipunya Archandra dibutuhkan oleh rakyat Indonesia.
khususnya dibilangin nanti
Anda tidak khawatir dengan sumpah yang pernah dibaca oleh Archandra seperti yang dicuplik tadi oleh Akbar Faisal tadi?
Harusnya kalau memang ada warga negara Indonesia yang sudah bersumpah menjadi warga negara Amerika.
Yang memang diperlukan Indonesia.
Harusnya kita tarik.
Suruh pulang lagi.
Nah, karenanya menurut saya ke depan Indonesia perlu mempertimbangkan soal dwi kewarganegaraan.
Supaya tidak ada lagi kasus kasus seperti ini.
Sekarang kalau tidak salah ada 10 juta diaspora kita ya di sana.
Dan apa namanya, dan banyak mereka ya itu berkewarganegaraan asing.
Dan mereka juga sebenarnya punya kemampuan.
Nah, makanya untuk menghindari ini semua.
Ke depan tidak terulang lagi.
Maka ya tentu pemerintah perlu mempertimbangkan soal dui kewarganegaraan.
Ini soal yang lain lagi. Ya.
Bahwa ini memang ada problem.
Ya, ada problem. Kalau didukung nasionalismenya juga makin.
Nah, itu makanya.
Itu waktu saya ikut pembahasan undang-undang ini.
Itu juga menjadi persoalan.
Coba bayangkan, tadi dia bersumpah mengingkari.
Jadi dia ingkari semua.
Nah, tiba-tiba dia kembali lagi gitu kan.
Untuk setia lagi.
Kalau dalam bahasa agama dia murtad.
Dia masuk Islam lagi kira-kira.
Baik, tapi kita lihat nanti bergulirnya seperti apa.
Yang kami dengar dari koresponden kami yang melaporkan dari istana tadi.
Rencananya Presiden akan memanggil Archandra ke istana.
Kita tidak tahu apa yang akan terjadi.
Kita tunggu seperti apa bergulir ini berakhirnya nanti.
Terima kasih Pak Nasir.
Terima kasih Bu Eni.
Terima kasih Mas Ari.
Atas pembahasannya malam hari ini sejauh ini.
Ada dua hal yang harus diperhatikan presiden.
Absah dan legitimasi.
Itu dua hal. Legitimasi.
Itu yang penting.
Presiden mendengar ya, langsung dari KTT.
Terima kasih Bapak-bapak, Ibu-ibu.
Telah bergabung bersama kami malam hari ini.